Sejumlah papan atau banner dengan tulisan nyeleneh ini adalah bentuk protes dan sindiran warga desa Kota Anyar di Kabupaten Probolinggo kepada pemerintah setempat.
Warga jengkel dengan kondisi jalan yang rusak dan tergenang air jika turun hujan.
Menurut warga, jalan rusak yang merupakan akses utama ini sudah 2 tahun tak kunjung diperbaiki.
Sebelumnya warga pernah mencoba menambal jalan yang biayanya didapat dari dana urunan.
Namun banyaknya kendaraan berat yang melintas membuat jalan kembali rusak.
Sementara itu pihak Pemkab Probolinggo yang dihubungi melalui ponsel mengatakan
Semua jalan rusak di wilayah kabupaten akan diperbaiki semua secara bergantian.